Baik, kita cek langsung ke mobilnya, Pak. Mari, Pak.
Dan sepertinya mobil ini memang punya Ricky, tapi plat nomornya dipalsukan. Mungkin dia sengaja menggantinya.
Oh, udah pasti dong, Mbak. Kan ini semua juga demi kebaikan dan keadilannya Mas Roy. Jadi Kiki
Berdoa semuanya lancar, terus warga Pondok Pelita terutama keluarga kita bisa ayem dan terdamai.
Sejahtera selama-lamanya. Amin amin amin. Yaudah beresin dulu.
Gitu. Ya udah Kiki ambil pelan dulu ya, Mbak ya.
Ya. Anda juga dihubungi pihak kepolisian? Iya. Anda ngapain ke sini? Dihubungin juga? Iya. Untuk sementara saya
Saya rasa hubungan tidak baik kita disingkirkan dulu. Kita fokus selesaikan persoalan ini. Saya ingin.
Masalah ini cepat selesai juga.
Pak Al dan Pak Nino, kita langsung berangkat. Ayo, Pak.
Ma, aku bikinin bubur buat kamu.
Makan dulu ya. Suapin.
Kepikiran terus sama Elsa.
Keadaan Elsa di luar sana aja.
Aku gak tahu kayak apa.
Aku tahu. Aku juga sama, aku juga kepikiran terus.
Tapi kamu nggak boleh begini, Ma. Kamu harus makan. Kalau nggak kamu sakit nanti, Ma.
Ayo.
Yang aku pikirin cuma Elsa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Andin.
Waalaikumsalam, Pak. Papa gimana kabarnya?
Mama masih sedih nih.
Mama masih belum mau makan.
Ya ampun, mama sampai gak mau makan.
Gimana, udah ada perkembangan?
Tadi pak polisi udah nelfon Mas Al.
Dia ngasih tahu kalau.
Polisi bisa melacak Ricky ataupun Elsa itu lewat dari transaksi ATM.
Dan sekarang Mas Al lagi mau menuju lokasi sih.
Alhamdulillah kalau ada perkembangan.

dia ngasih tau kalo

al udah nelfon mas al
Sana.
Di Sukabumi, Pa.
Doain aja ya.
Semoga Ricky dan Elsa bisa ketangkap.
Papa ikut senang dengan perkembangan ini.
Untuk kuatin mama.
tolong supaya mama selalu sabar kuat dan jujur

Dan harus ikhlas tentang Elsa.
Iya, nak.
Udah aku tutup dulu ya, Pak.
Papa jaga kesehatan.
Kamu juga ya, jaga kesehatan.
Jaga kandungan kamu.
Kabar soal Elsa, Pak?
Barusan Andin kasih tahu.
Tahu, Ma.
Lewat transaksi ATM.
Dan mereka ada di daerah Sukabumi.
Polisi lagi mengecek.
Kandungannya.
Baik aja. Pasti di luar sana.
Semoga Elsa cepat.
Kita jadi semakin gampang.
Dan juga jadi tahu.
Kami akan mengecek rekaman CCTV.
Yang ada di ATM.
ATM itu ada di daerah sini.
Itu di sana ada.
MAJB.
Selamat malam.
Ada keperluan.
ada keperluan apa bapak
Kami dari Polsek Praja 5.
Kami ke sini ingin mengecek.
Rekaman CCTV yang ada di ATM.
Dan kami sedang melakukan pengajaran.
Tersangka kasus pembunuhan yang kabur.
Bapak bisa bantu?
Silakan Pak ikut saya.
Kalau boleh tahu.
Bapak ini cari siapa ya, Pak?
Laki-laki atau perempuan, Pak?
Laki-laki dan perempuan, Pak.
Pernah melakukan transaksi ATM.
Di pertokoan ini.
Jam 11, Pak.
Apa Bapak ada melihatnya?
Oh, ini, Pak.
Saya juga dengar berita ini, Pak.
Itu juga saya dengar dari teman saya.
Dia juga satpam di sini, Pak.
Apa pernah Bapak melihat orang-orang ini?
Di sekitar sini.
Kalau saya sendiri sih.
Belum pernah melihat mereka, Pak.
Tapi teman saya sempat melihat.
Mobil ini sempat parkir di pertokoan ini.
Dan dia sempat ngecek mobil ini.
Nomor platnya beda, Pak.
Teman Bapak itu.
Lagi tugas juga sekarang?
Iya pak, betul pak.
Dia sekarang sedang bertugas.
Dan dia sekarang sedang patroli di area parkir, Pak.
Dan sebaiknya kita cek dulu.
Saya cek ke parkirannya.
Pak, saya cari rekamannya dulu, Pak.
Nah, ini, Pak.
Ini rekaman CCTV.
Di ruang ATM.
Sekitar jam 11-an, Pak.
Dari posturnya emang.
Walaupun mukanya ditutup sama masker dan kacamata.
Sepertinya dia menuju ke salah satu toko.
Dilihat dari pergerakannya.
Saya rasa dia sedang menuju ke toko baju.
Kebetulan toko itu letaknya dekat dengan ATM, Pak.
Terima kasih buat informasinya, Pak.
Selamat malam, Mbak.
Kami dari Polsek Praja 5.
Sedang melakukan pengejaran.
Buronan kasus pembunuhan.
Mbak ada melihatnya?
Atau barangkali saja.
Pernah belanja di sini?
Hmm.
Aku
Pak, ini.
Kembalian dan belanjaannya, Pak.
Elsa Anindita Prastia dikabarkan menjadi tersangka dalam sebuah kasus pembunuhan.
Ini kembalian dan belanjanya.
Sepertinya ada, Pak.
mbak ada belanja disini
mbak ada belanja disini
mbak ada belanja disini
mbak ada belanja disini
Sendiri atau bersama wanita yang di foto ini?
Enggak.
Dia sendirian ke sini.
Di toko ini.
mbak ada belanja disini
mbak ada belanja disini
Ada.
mbak ada belanja disini
mbak ada belanja disini
Yuk, ikut saya.
Mbak, untuk mempersingkat waktu.
Menurut keterangan dia datang ke sini jam 11.
Bisa dicari jam segitu.
Sudah, Mbak, tolong di pause.
Ini memang Ricky ini.
Dari sini semakin jelas.
Penampilan yang dipakai oleh Ricky.
Tapi dengan dia membeli baju baru di toko ini.
Sepertinya dia ingin mengganti bajunya.
Saya rasa juga seperti itu, Pak.
Mbak, di parkiran ada CCTV-nya?
Sepertinya nggak ada, Pak.
Tapi tanyakan langsung ke satpam di sana saja.
Kalau begitu terima kasih.
Kita permisi, makasih, Mbak.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Saya dari Polsek Praja 5.
Mau menanya beberapa hal.
Tadi rekan Bapak bilang.
Bapak pernah melihat mobil ini?
Sekitar jam 11 siang ini.
Tapi plat nomornya beda, Pak.
Itu mobil buronan, Pak.
Yang punya malah tegur saya, Pak.
Apa Anda melihat wajahnya?
masalah itu pak
kurang jelas pak

sama kacamata pak
Masalah itu, Pak.
Kurang jelas, Pak.
Karena posisinya dia pakai masker.
Sama kacamata.
Pak.
Pak Yudi, Pak Al, ternyata benar Ricky ke tempat ini.
Dan bisa jadi mereka masih di sekitaran sini dan gak ke mana-mana.
Sebaiknya kita cek di penginapan-penginapan daerah sini.
Karena kemungkinan besar mereka menginap di dekat-dekat sini.
Terima kasih, Pak.
Pak.
Pak, terus Pak.
Terus, Pak, terus.
Terus, Pak, terus, Pak.
Aduh, jangan-jangan yang tadi siang itu beneran buronan lagi.
Kita mulai cek dari sini.
Tapi nggak ada tanda-tanda mobil Ricky.
Bisa jadi Ricky menyembunyikan mobilnya.
Atau kemungkinan dia sudah tahu kalau ditetapkan menjadi
tapi siapa yang menanggungnya
Selamat siang dengan Hotel Moon Paradise.
Saya baru ingat.
Tadi siang ada telepon masuk ke handphone saya.
Tapi begitu saya angkat, teleponnya mati.
Saya telepon balik dan ternyata.
Nomor itu adalah nomor hotel ini.
Kemungkinan mereka menginap di sini.
Mungkin yang telepon istri Anda.
Apa kita perlu cek?

Rick, Rick, bangun, Rick, polisi ada di sini. Bangun, bangun, bangun, polisi ada di sini, Rick, polisi ada di sini. Kita harus pergi sekarang. Elsa, Elsa, Elsa. Kita harus pergi sekarang, ayo Rick. Elsa. Gue nggak mau ketangkep. Elsa, Tenang, tenang, tenang. Gue nggak mau ketangkep.
jangan teriak teriak
Gue gak mau ditangkap, Rick. Gue gak mau masuk penjara.
Ayo kita pergi dari
Elsa, mereka gak akan lihat kita.
Mobil udah gue sembunyiin, Sa.
Mereka nggak akan lihat kita di sini.
Tenang, tenang. Ya tapi Rick, kalau misalkan mereka
Kita bakal ketahuan, Rick.
Bahkan di resepsionis pun belum terdaftar nama gue.
Urusan itu semuanya aman.
Yang penting sementara kita di sini dulu.
Kita diem di sini dulu.
Yang ada kalau misalnya kita keluar, Sa.
Kita ketangkep ntar.
Soalnya pintu keluar hotelnya cuma satu.
Kenapa, Mbak? Ada masalah?
Dengan Pak Andi Permana.
Maaf Pak, ini foto KTP-nya kurang jelas.
Dan gak mirip sama Pak Andi.
Itu KTP lama soalnya, Mbak.
Oke, ini Pak KTP-nya.
Untung gue masih nyimpen KTP orang yang.
Waktu itu nyerempet mobil gue.
Terus dia ngasih KTP buat jaminan.
Biarpun tuh orang kabur dan gak bayar.
Tapi KTP-nya sekarang ada gunanya juga buat gue sama Elsa.
Ini, Pak, kuncinya.
Sama-sama. Semoga harinya menyenangkan ya, Pak.
Menginap di hotel.
Lo tau kan?
Sejauh ini gue selalu selangkah.
Di depan polisi dan Aldebaran.
Gue yakin bisa menolong lo dari kejaran mereka, Sa.
Berarti harapan kita cuma dari.
Penyamaran yang lo kasih KTP palsu itu.
Karena gue yakin banget.
Aldebaran sama polisi pasti akan nanya-nanya ke resepsionis.
Malam, Pak. Ada yang bisa saya bantu?
Kami dari Polsek Praja 5.
Kami ke sini karena mencari dua orang yang ada dalam daftar.
Mbak pernah melihat dua orang itu?
Apa mereka pernah menginap di sini?
Saya tidak pernah melihat mereka, Pak.
Maaf Mbak, bisa melihat data tamu yang menginap hari ini?
Oh, boleh, Pak.
Nggak ada yang namanya Ricky sama Elsa, Pak.
Apa semua tamu yang menginap di sini pasti terdaftar di sini, Mbak?
Iya Pak, semua pengunjung yang nginap di sini.
Wajib menunjukkan KTP.
Karena untuk kita input ke data semuanya sudah terdaftar di sini, Pak.
Mbak, ini tamu yang bernama Andi check in hari ini ya?
Iya Pak, betul.
Bapak Andi di data di sini.
Beliau tadi siang check in di sini, Pak.
Maaf, tadi Mbak bilang setiap tamu itu wajib untuk menyerahkan.
Serahkan KTP buat di input.
Apa ada kemungkinan tamu bisa menggunakan KTP palsu?
Di sini tidak boleh menggunakan KTP palsu, Pak.
Karena kami memastikan semuanya menggunakan KTP yang asli, Pak.
Pak, kita coba cari hotel di sekitar sini.
Mungkin memang mereka tidak menginap di sini.
Mbak, tolong perhatikan semua tamu yang menginap di sini.
Apabila ada yang mencurigakan.

Ada yang mirip dengan foto ini.
Segera hubungi kami.
Brosur itu silahkan disimpan.
Kalau ada yang melihat dua DPO tersebut.
Segera hubungi nomor yang ada di situ.
Terima kasih, Mbak.
terima kasih mbak
terima kasih mbak
terima kasih mbak
terima kasih mbak
terima kasih mbak
terima kasih mbak
terima kasih mbak
Iya.
Ya, Ren.
Tadi saya dari kantor agensi milik Pak Martin, Pak.
Tempat Ricky kerja.
Dan ternyata memang beberapa hari ini Ricky nggak muncul, Pak.
Dan saya sudah bayar beberapa orang untuk membantu pencarian Ricky, Pak.
Oke Ren, sekarang saya sedang ada di Sukabumi.
Barusan ada.
ATM dari akun banknya Ricky.
Dan kemungkinan besar Ricky ada di sekitar sini.
Kamu tolong suruh orang-orang kamu untuk memfokuskan pencarian ke daerah sekitar sini ya.
Dan harusnya mereka belum jauh dari sana, Pak.
Ya udah kalau gitu saya akan kabarin orang orang saya, Pak.
Mobil BMW abu-abu metalik.
Ada apa, Pak Al?
ada apa ya pak
Ren, Ren, kamu tolong perintahkan orang-orang kamu untuk berjaga di Hotel Moon Paradise Sukabumi ya.
Ada yang mencurigakan di sini.
Makasih, Ren.
Itu sepertinya mobil Ricky.
Sengaja ditaruh di pojokan supaya nggak ada yang lihat dan ditutup sama cover.

Dan izin saya lihat lebih.

Mereka benar-benar keterlaluan.
Bayu.
Pihak hotel sudah nggak akan memberikan kita informasi lebih.
Dan kita juga nggak mungkin bisa buka satu-satu kamar di sini.
Mereka semua punya privasi.
Dan kita juga nggak tahu Elsa sama Ricky ada di kamar mana.
Kalau memang mereka nginap di sini.
Menggunakan identitas palsu, Pak.
Kalau mau kita harus pancing Ricky sama Elsa untuk keluar, Pak.
Kita cek langsung ke mobilnya, Pak.
Sepertinya mobil ini memang punya Ricky.
Tapi plat nomornya dipalsukan.
Mungkin dia sengaja menggantinya.
Jadi sekarang kita harus gimana, Pak?
Sepertinya memang kita harus menjebak mereka berdua.
Supaya mereka keluar dari sini.
Mendingan sekarang kita pergi dulu dari sini.
Saya yakin mereka tahu kita di sini.
Mereka pasti sedang mengintai kita.
Apa sih yang ada di pikiran kamu, Elsa?
Sampai kamu mau jadi buron begini sama Ricky.
Aku benar-benar gak bisa memahami pikiran kamu, Elsa.
Apa caranya akan berhasil.
Ya kita nggak tahu apa mereka bakal keluar atau tidak.
Anda mau tetap di sini?
Coba lihat sekarang, cek mereka ada di sini atau enggak.
Mereka gak bakal nemuin kita.
Bagus kalau mereka pergi.
Mobil gue juga masih di situ.
Kenapa cover mobil gua kebuka ya?
Apa mereka sempat lihat mobil gue tadi?
Udah apa, Rick?
Rick, kenapa, Rick?
Mereka udah pergi kan?
Kita pergi dari sini kan?
Sepertinya polisi dan yang lain sedang merencanakan sesuatu.
Gue harus lebih waspada.
Tapi mendingan gue gak usah kasih tau Elsa.
Nanti dia malah makin cemas.
Sekarang kita siap-siap dulu aja ya.
Kita tunggu sampai mereka benar-benar jauh.
Lo tenang aja, Sa.
Gue bakal selalu ada buat lo.
Lo harus ingat itu.
Yang tenang ya.
Ya, tapi mau sampai kapan, Rick?
Mau sampai kapan? Kita aja nggak tahu kan tujuan kita ke mana habis ini.
Iya kan, Ri?
Elsa. Hey.
Kita harus jalanin ini dulu, Sa.
Sampai kita bisa lolos dari pencarian itu.
Kalau perlu kita pergi keluar kota yang jauh.
Apa pun yang terjadi ke depannya.
Gue udah siap, Sa.
Gue udah siap ninggalin kehidupan gue di Jakarta demi lo.
Kenapa Ricky bisa mengorbankan segalanya kayak gini buat gue?
Apa dia emang secinta itu sama gue?
Seharusnya Nino yang punya perasaan sekuat ini ke gue.
Seharusnya Nino, bukan Ricky.
Gimana kalau polisi dan Aldebaran sempat lihat mobil gue tadi?
Kalau memang gue dan Elsa mau pergi dari hotel ini.